Sejak bahan bakar minyak atau BBM naik.
Tarif angkutan kota atau angkot di Jakarta belum disesuaikan.
Hal ini membuat supir angkot reguler non-Jaklingko pasrah.
Beberapa supir mengaku ada yang meminta tambahan Rp1.000.
Meskipun tidak jarang penumpang menolaknya.
Supir angkot reguler non Jaklingko yang ditemui di Terminal Kampung Melayu Jumat siang
Kita naikin 1.000 maunya penumpang ya ibaratnya maklum lah ya kan.
Banyak yang protes juga, Pak, nggak terima gitu.
Pengalaman serupa dialami supir lainnya.
Meskipun menaikkan tarif merupakan kebutuhan,
Namun selama pemerintah daerah belum mengeluarkan maklumat,
Mereka terus khawatir ditolak penumpang.
Menurutnya, menaikkan tarif secara sepihak berarti juga melawan pemerintah.
Memang ada juga masyarakat itu yang ngasih 7.000.
Cuma ada juga yang 5.
Ribu kita minta jadi kayak ribut, akhirnya kita yang ngalah gitu loh Pak.
Menurut mereka, idealnya pemerintah daerah menaikkan tarif Rp2.000.
Namun mereka tidak keberatan jika hanya naik Rp1.000.
Salah satu penumpang menganggap wajar tarif angkot naik.
Kalau dari aku sendiri sih nggak keberatan.
Namun demikian, ada juga penumpang yang menanggapi dingin harapan supir angkot.
Menurut tiga ibu ini,
Rencana kenaikan tarif akan memberatkan pengeluaran mereka.
Naik angkot kalau bisa gratis lah.
Ongkosnya ya keberatan dong.
Ya karena kita kan orang kecil ya, dari mana sih? Sedang.
Sedangkan gaji nggak ada, nggak naik.
Masyarakat kecil ini jelas keberatan.
Meskipun didukung dan ditolak oleh penumpang.
Rencana penyesuaian tarif angkot reguler non-Jaklingko tidak terelakkan.
Dewan Pimpinan Daerah Organisasi Angkutan Darat DPD Organda DKI Jakarta.
Sudah mengajukan rencana tersebut ke Balai Kota.
Ketuanya, Safruhan Sinungan, mengklaim.
Gubernur Anies Baswedan akan mengeluarkan surat keputusan itu.
Rumus yang kami sampaikan dengan.
Dengan rumus yang ada di TKJ dan rumus yang ada di Dishub.
Hampir sama nilainya, Jessica.
Tapi kita bulatkan ke atas.
Sehingga ketemu angka 1.000.
Rupiah kenaikan tarif yang kami usulkan ke gubernur.
Dengan adanya penyesuaian tarif,
Supir angkot memiliki dasar kuat untuk menagih ongkos tambahan kepada penumpang.
Sebaliknya, DPD Organda DKI Jakarta meminta penumpang memahami kondisi yang terjadi.
Suryo Utomo, Imam Muhairib, Jakarta.